Ya, peraturan Presiden tentang penguatan pendidikan ini memang telah ditandatangani oleh Presiden Joko Widodo.
Presiden bahkan menegaskan tidak ada keharusan sekolah untuk menerapkan kebijakan 5 hari sekolah atau full day school.
Dan keputusan ini juga telah didukung oleh pengurus besar Nahdlatul Ulama PBNU yang sebelumnya menentang full day school.
Presiden Joko Widodo menyatakan tidak ada keharusan sekolah menerapkan kebijakan 5 hari sekolah atau full day school.
Kebijakan 5 hari sekolah hanyalah merupakan pilihan, bukan kewajiban.
Hal itu dinyatakan setelah peraturan presiden tentang penguatan pendidikan ditandatangani oleh Presiden Joko Widodo.
Presiden juga menegaskan perpres ini telah digodok berdasarkan masukan dari berbagai pihak.
Perpres ini betul-betul sebuah perpres yang komprehensif dan nantinya akan ditindaklanjuti dengan membuat petunjuk pelaksanaan.
Sehingga penerapan implementasi di lapangan betul-betul segera bisa kita laksanakan.
Selain itu, setelah sempat menentang, pengurus besar Nahdlatul Ulama PBNU mendukung terbitnya Peraturan Presiden Nomor 87 Tahun 2017.
Tentang penguatan pendidikan karakter.
Said Akil mengatakan dalam perpres ini tidak ada kewajiban perubahan jam belajar di madrasah.
Pelaksanaan kegiatan belajar mengajar telah berjalan seperti biasa.
Hanya saja ada penambahan.
Bahan materi pelajaran tentang penguatan karakter kepada anak didik madrasah.
Hal ini sudah dilakukan oleh beberapa ormas Islam, terutama NU ya, saya NU ya.
Itu oleh NU sebelum NKRI ke pendidikan-pendidikan yang ditangani oleh Ormas Islam itu, ya itu targetnya atau tujuannya.
Mendidik, membangun karakter.
Perpres tersebut menjadi payung hukum bagi pemimpin daerah untuk menyiapkan anggaran penguatan pendidikan karakter.
Baik di madrasah, sekolah maupun masyarakat.